Kita awali segmen ini dari lanjutan laga kompetisi Indonesia Soccer Championship B.
Dua tuan rumah, PSMP Mojokerto dan Persatu Tuban, harus menelan pil pahit setelah keduanya ditaklukkan di kandang sendiri.
Di Stadion Gajah Mada, PSMP Mojokerto harus ditinggalkan suporternya sebelum pertandingan usai setelah menuai kekalahan 3 gol tanpa balas oleh Martapura FC Banjarmasin.
Sementara di Stadion Jayaloka, Persatu Tuban bernasib sama saat menjamu Macan Putih Persik Kediri dengan skor 2.
Lanjutan ISCB Grup 5 kembali digelar di Stadion Gajah Mada Mojokerto, mempertemukan tim tuan rumah PSMP yang menjamu Martapura FC Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Sejak menit pertama, tim Laskar Sultan Adam justru bermain lepas hingga berhasil mengurung pertahanan tim tuan rumah PSMP Mojokerto.
Namun dengan pertahanan kokoh, PSMP mampu menahan gempuran anak asuh Frank Sinatra hingga turun minum.
Babak kedua merasa di atas angin, tim tamu langsung menambah intensitas serangan.
Hasilnya menit ke-53 lewat tendangan penalti Saiful Nazar, Martapura FC mengubah skor menjadi 0-1.
Bahkan menit 78, Martapura FC menambah keunggulan lewat kaki Gideon Marshall.
Tertinggal 0-2 ternyata tak membuat para pemain tuan rumah bersemangat mengejar ketertinggalan.
Akibatnya ratusan supporter PSMP Mojokerto pun mulai meninggalkan tribun.
Kekecewaan supporter Lasmono makin menjadi saat PSMP Mojokerto kembali kebobolan untuk ketiga kalinya di menit akhir melalui tendangan Abdul Rahman.
PSMB pun takluk 0-3 dari Martapura FC.

Tim tamu dicetak Wimba Sultan Venosa di menit 63. Dan skor 1-2 pun bertahan hingga peluit panjang dibunyikan. Dengan kekalahan di
Kandang sendiri ini membuat langkah Persatu Tuban semakin sulit. Memang kita kalah.
Kelas, ya, memang pemain-pemain kita juga kalah kelas sama sana, yang mana pemain-pemain sana juga ini.
Pemain ex ISL semua.
Dengan kemenangan di Tuban ini,
Persik Kediri kokoh di puncak klasemen grup 6 ISCB.
Sementara Persatu Tuban masih tertahan di posisi 4.
Tim Liputan, Jawa Timur.